Mau ke mana? Anak-anak kenapa ya? Kok pada kabur?
Kayaknya udah jatuh. Ya alhamdulillah.
Kok mereka malah senang?
komi dan juli
Di.
Yusuf, Yusuf. Pagi-pagi udah ngelawak.
Gimana caranya ngajak Emek ke pasar malam?
Kalau bingung ya tinggal pegangan.
Saya bercanda, Sob.
Meh, ke pasar malam yuk.
Nah itu ding.
Gue takut ditolak.
Kamu harus belajar dari saya, Sob.
Ogah banget Ogut belajar dari lu.
Kalau saya takut dengan penolakan.
Bisa nggak makan saya. Saya yakin suatu saat nanti.
Rambut mereka pasti akan panjang.
Dan nggak akan menolak lagi kalau saya cukur.
Udah itu nggak nyambung lagi.
Eh, jangan lihat nyambung nggak nyambungnya.
Tapi lihat pelajaran di dalamnya.
Jangan takut dengan penolakan.
Ini teh kebun siapa, A?
Dulu setiap hari Minggu.
Bapak sering ngajakin Aa ke sini.
Bapak kerja di kebun.
Ah, manjat pohon ini.
Bukannya ini teh tempat Aa pacaran?
Kenapa?
bapak kerja di kebon
Ketawa.
Ada yang lucu?
emang ada yang lucu
Di kebon.
Aku manjat pohon ini.
Panjat, panjat.
Begitu sampai atas.
Pas Aa mau turun.
Aa teh gemeter.
Nangis, tidak berani turun.
Ah, teh sampai ngomong.
Jempol.
Aa teh sudah berapa lama pacaran sama anak sindang itu?
Sopi. Iya, anak sindang itu.
Karena tidak ada kecocokan.
Kan.
Kenapa tidak cocok?
Saya tidak boleh membicarakan Sophie.
Eros pasti tidak suka.
Karena tidak ada kecocokan.
Kalau tidak cocok kenapa?
Akemi tidak mau membahas itu.
Aa sudah tidak ada lagi hubungan sama Sopi.
Akemi akan jauh lebih.

Kalau kita membahas tentang hubungan kita.
kalau kita membahas tentang hubungan kita
Ya udah, saya mau ngider.
Waalaikumsalam. Ding, sini. Lu kenapa sih?
Nggak buka tempat haji.
Kan capek setiap hari muter-muter.
Kadang lu muter-muter sampai Cibatu.

Saya ngider aja susah nyari yang cukur.
Apalagi diam di tempat.
Kalau lu punya tempat.
Dan bakal nyari lu.
Yang tukang cukur tuh saya atau kamu?
Saya lebih tahu.
Kamu tuh sup, sup.
Urusan cinta aja nggak becus.
Tak cukur kamu.
Aa Kemi senang.
Sudah menemukan tambatan hati.
Akemi sekarang mau fokus buka usaha.

Apa, A?
Ah, Kemet mau buka usaha.
Ayam petelur.
Kenapa ayam petelur?
Karena semua rumah.
Setiap hari pasti makan telur.
ini semua karena ide ar
Ini semua karena ide ER.
Makasih ya, A.
Eros jadi tersanjung.
Tidak perlu berterima kasih.
Ini bukan sanjungan.
Adalah pelita dalam hidup Ake.
Kami.
Sebelum sama anak sindang itu.
Aa teh pacaran sama siapa?
Indonesia.
Tanah air.
Oh, tanah.
Tumpah darahku.
tanah tumpah darahku
Rupanya Cik Eros.
Yang kemarin kau bilang meninggal.
Dia teh masih nyariin kamu, Dang.
Anak-anak kenapa ya?
Kok pada kabur?
Eros teh bingung.
Bingung kenapa, Her?
Takutnya nyari perkara.
Erosnya nggak nyaman, A.
Er kan pengen jadi perancang.
Jadi menggambar saja dulu.
Model apa saja yang ada di kepala ER?
Supaya Eros makin lancar ngerancangnya.
Bukan cuma itu.
Kalau nanti kita sudah buka jahitan.
Waktu tamu ingin membeli.
Mereka tinggal pilih.
Model mana yang mereka suka.
Akang.
Teh pinter sekali.
Bukan cuma sekali.
Tapi setiap kali.
Setiap saat berkali-kali.
Nanti kita sudah buka jahitan.
Tamu ingin membeli, mereka tinggal pilih model mana yang
Akemi teh pinter sekali. Bukan cuma.
Sekali, tapi setiap kali, setiap saat.
Berkali-kali. Akemi mau minta izin sama bapak sama emak.
Mau ngajakin ER ke pasar malam di Sindang.
Pasti Ate mau ketemu anak sindang itu ya?
Aa Kemet perginya sama ER.
Aa pasti akan selalu bersama ER.
Tapi Eros ajak Emeh ya.
Supaya emak sama bapak teh gak khawatir.
Aa juga mau ngajak Yusuf ya.
Supaya bapak dan emak tidak khawatir.